Kenapa keluarga kita jadi kayak gini sekarang?
Keluarga kita berantakan.
Gue udah tahu semuanya.
Gue gak bisa diem aja ngeliat Elsa kayak gini.
Makasih banyak ya, Kak, ya.
Soalnya sekarang aku lagi nyari Elsa.
Iya kak, kakak belum tahu ya?
Elsa itu sekarang jadi tahanan rumah.
Karena kasus pembunuhan Roy.
Mama itu ditangkap karena mama kan mau ngelindungin Elsa kan.
Tapi semenjak sekarang udah mulai muncul bukti bukti baru.
Nah, itu semua tertuju sama Elsa.
Nah, sekarang Elsa itu jadi tersangka.
Tapi masalahnya setelah dia mau ditangkap sama polisi, dia kabur.
Ricky tahu nggak ya soal itu?
Kebetulan ini kan lewat rumahnya Ricky.
kak ibu gue tarik
Silakan Bu Sarah. Hah?
Aku kangen banget sama kamu.
Dia baik-baik aja kan?
Elsa baik kan?
Papa nggak tahu, Ma.
Semoga Elsa baik-baik aja.
Semoga dia baik-baik aja, Ma.
Kita doakan anak kita baik-baik ya.
Udah, kita sekarang pulang.
Ke tempat di mana kamu seharusnya ada.
Kita mau ke mana sih?
Gue bakal bawa lo pergi, Sa.
Pergi yang jauh.
Di mana orang-orang dan polisi yang nyari lo sekarang?
Gak bakal nemuin lo.
Kalau cuma gue satu-satunya orang yang bisa lo andalkan.
kita pergi sekarang ya
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Itu kan Rafael.
Ngapain sih dia ke sini?
Gue harus beresin dia.
Dia nggak boleh lihat Elsa.
dia gak boleh sejarah
bisa kena sumbang
semua orang sendiri
maybe damai perak
Rapi banget nih malam-malam.
Mau ke mana sih?
Harusnya gue yang nanya.
Lo ngapain ke sini malam-malam?
Ya gue mampir aja.
Lo tau gak?
Si Elsa, cewek pujaan hati lo itu.
Dia kabur dari kejaran polisi.
Padahal dia udah ditetapkan jadi tersangka pembunuhan Ricky.
Lo tau gak Elsa di mana?
akhirnya aku kembali

Aku pikir aku gak akan pernah kembali ke rumah ini lagi.
gue gehang garenya
Mama harap kamu baik-baik aja.
Ya Allah, kuatkan aku ya Allah.
Rasanya sangat sakit melihat dan mengalami semua kejadian ini, ya Allah.
Kenapa keluarga kita jadi kayak gini sekarang, Pak?
Keluarga kita berantakan.
Kita semua pasti bisa melewati ini.
Lo kok malah bengong sih?
Lo udah denger belum berita itu?
Berita apa ya?
berita apa ya
Gue nggak tahu.
Gue udah lama ketemu Elsa.
Elsa dicari sama polisi.
Bukti-bukti kasus pembunuhan itu semuanya udah mengarah ke Elsa.
Andin sih tadi nyariin Elsa.
Harusnya itu Elsa udah ditangkap sama polisi.
Kali aja ada informasi dari lo.